Anda salah satu pengguna uang elektronik?
Jika jawabannya iya, Anda harus bersiap.
Karena Bank Indonesia berencana untuk mengenakan ada biaya tambahan.
Dalam setiap isi ulang uang elektronik yang Anda miliki.
Lantas, setujukah Anda dengan rencana tersebut?
Bank Indonesia berencana menerbitkan regulasi mengenai biaya isi ulang uang elektronik.
Bank Indonesia beralasan pengenaan biaya ini akan digunakan oleh bank.
Guna meningkatkan kualitas infrastruktur pendukung penerapan gerakan nasional non-tunai.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo mengklaim.
Nominal pengenaan biaya isi ulang uang elektronik tidak besar.
Dan meminta masyarakat untuk memahami rencana regulasi ini.
Wacana pengenaan biaya isi ulang uang elektronik mendapatkan kritikan dari sejumlah kalangan.
Ketua Umum Harian YLKI Tulus Abadi menyebut,
Langkah Bank Indonesia ini menjadi kontraproduktif.
Dan bertentangan dengan upaya pemerintah mewujudkan cashless society.
YLKI mendesak Bank Indonesia membatalkan rencananya tersebut.
Selain itu, penolakan keras terhadap wacana aturan pengenaan biaya juga datang dari masyarakat.
Bahkan netizen sudah membuat petisi yang berjudul.
Tolak wacana fee isi ulang uang elektronik.
Yuda Basuki, penggagas petisi tersebut menyatakan,
Jika penerapan tarif tersebut diterapkan,
Masyarakat akan semakin anti terhadap e-money.
Petisi tersebut juga mendesak.
Bank Indonesia dan pihak-pihak terkait.
Mengkaji ulang wacana pengenaan biaya tambahan tersebut.
Hingga kini pembahasan aturan dari Bank Indonesia ini.
Sudah dalam tahap finalisasi.
Bank Indonesia memperkirakan aturan tersebut.
Akan selesai sebelum akhir September.
Kus Indra, CNN Indonesia.
Penerapan biaya isi ulang uang elektronik.
Menuai pro dan kontra.
Lantas berapa banyak sesungguhnya?
peredaran kartu uang elektronik
bank indonesia menunjukkan
bahwa kartu uang elektronik di indonesia
Kami hadirkan datanya untuk Anda.
Mungkin Anda salah satu juga yang terhitung dalam data ini.
Data dari statistik sistem pembayaran Bank Indonesia.
Menunjukkan terjadi tren yang cukup signifikan.
Pada 2016 dan hingga satu semester di 2017.
kita lihat pada dua ribu tiga belas

Dan sedikit mengalami penurunan pada tahun 2004.
Lalu kita lihat juga kembali turun di 2015.
Menjadi 34,31 juta unit.
Namun trennya kembali.

Sangat signifikan di 2016.
Naik ya, hampir dua kali lipat.
Dan kemudian pada satu semester.
Atau Januari hingga Juli.
Itu mencapai hampir 70 juta unit.
Jadi angkanya kalau dibandingkan pada 2015 misalnya.
Trennya itu lebih dari dua kali lipat ya.
Ini menjadi sebuah catatan.
Apabila tren ini kemudian dibayang-bayangi.
Oleh rencana ataupun wacana Bank Indonesia.
Ataupun memberikan fee ya.
Bagi setiap isi ulang kartu elektronik.
Itu tentu akan memberikan dampak.
Pada angka yang tadi disebutkan.
Dan sebagai informasi juga.
Tiga bank besar yang memang mengelola.
Untuk kartu elektronik.
Seperti Bank Mandiri.
Kemudian Bank BCA melalui Flash misalnya.
Kemudian BRI melalui salah satu juga uang elektroniknya.
Saat ini mendapatkan fee based income yang luar biasa besar ya.
Salah satu pendapatan dari setiap transaksi yang dilakukan.
Mandiri misalnya mendapatkan sekitar.
Kemudian BCA mendapatkan 4,9 triliun.
Begitu juga dengan BRI Rp4,9 triliun.
Nanti kita akan tunggu bagaimana keputusan akhir.
Dari Bank Indonesia.
Apakah akhirnya jadi memberikan fee?
Menetapkan fee setiap isi ulang.
Atau justru akan tidak dilakukan?
Kebijakan Bank Indonesia terkait
Biaya tambahan setiap transaksi isi ulang uang elektronik.
Menuai kontroversi sejumlah kalangan.
Pihak perbankan juga telah menerapkan.
kebijakan bank indonesia
untuk menaikkan uang elektronik

Seperti halnya Mandiri yang mematok Rp2.000.
Untuk isi ulang kartu e-money.
Bagaimana tanggapan dari ekonom?
Saat ini kami terhubung melalui sambungan.
Telepon dengan Direktur Eksekutif Indef.
Mbak Endi, Anda salah satu juga pemegang.
Kartu elektronik pembayaran non tunai.
Ya, karena kalau masyarakat kan.
Sekarang nggak ada pilihan.
Kalau pengen masuk tol ya nggak ada pilihan.
Artinya ini kan.
Makanya wajib menggunakan non tunai.
Itu masih bisa memilih.
Kalau mau antri.
Walaupun antri panjang.
Kalau tidak prefer menggunakan.
Kalau ke depan ini.
Setelah diwajibkan semuanya.
Yang masuk tol nanti harus pakai e-tol.
Ya buat masyarakat nggak ada pilihan.
Di tengah ketidakadaan.
Mbak Eni, kemudian saat ini kita mendengar wacana.
Bank Indonesia akan menerapkan lagi.
Meskipun kata Pak Agus.
Nilainya tidak disebutkan tapi tidak akan terlalu besar.
Tapi pendapatannya seperti apa?
Ya, jadi begini.
Ketika sebelum ini pun.
Bank sudah menerapkan biaya.
Walaupun nggak semua bank ya.
Jadi sudah saya.
Beberapa kali top up yuk.
Ada bank yang nggak kena biaya.
Tapi yang harus dicatat.
Pemerintah belum mewajibkan.
Untuk fasilitas-fasilitas walaupun.
Tertentu, nggak semuanya. Itu pertama.
Kalau tadi disampaikan.
Perbankan selama ini sudah cukup.
Menikmati fee base ya.
Biaya atau biaya administrasi.
Ini sudah bisa menjadi gambaran.
Kalau misalnya nanti.
Ini jumlahnya lebih besar lagi.
Subsidies dari kartu ini jauh lebih besar.
Dari angka-angka yang disebutkan.
Sementara ini dari
Pihak masyarakat ini kan tidak semuanya.
Finansialnya memadai, Mbak Hera.
Coba kita lihat, mengapa sih
Setiap pagi itu di antrian.
Beli kartu yang.
Sekali perjalanan di kereta api.
Itu selalu antrinya panjang.
Padahal mereka bisa.
Menggunakan e-money yang.
Yang tadi non tunai tadi.
Berupa kartu yang depositnya mungkin.
Juga tidak boleh terlalu besar.
Gitu ya, hanya mungkin.
Diisi 30.000 atau 20.000.
Gitu. Tetapi mengapa mereka
Rela antri. Itu kan bisa.
Menunjukkan bahwa tidak semua.
Punya cash flow yang cukup.
Nah, demikian juga yang tadi di tol.
Sudah tahu kalau yang
E-tol itu antrinya pasti lebih sedikit.
Di mana-mana. Tapi orang sebagian besar, sebagian.
Dari masyarakat kita.
Juga masih rela antri.
Sebagian alasannya juga.
Ya juga pasti.
Kalau harus dengan kartu.
Dia kan harus naruh deposit.
Dengan naruh deposit itu uangnya tidak bisa.
Digunakan untuk memenuhi kebutuhan.
Yang lain. Nah, ini yang harus dipahami.
Juga. Itu baru satu.
Aspek. Nah, aspek yang lain.
Ini kan sudah menjadi satu.
Gerakan prioritas moneter kita ke depan.
Kan kemarin waktu sosialisasi.
Ya, sosialisasi gerakan.
Non tunai ini kan banyak sekali.
Masyarakat diedukasi dengan.
Berbagai macam kemanfaatan dari.
Ini mestinya kan justru.
Baik oleh otoritas.
Bukan si banknya. Karena.
Bank nanti dengan kalau masyarakat.
Melakukan gerakan non tunai.
Masyarakat ini kan kecil sekali yang pegang.
Uang cash. Nah, mereka
Akan taruh uangnya lebih.
Banyak di perbankan.
Nah, jadi dana murah tadi.
Dengan jumlah yang terada.
Di deposit kartu.
Pihak ketiga dari masyarakat tadi.
Yang bisa masuk ke.
Perbankan. Kalau masyarakat diberikan.
Insentif untuk itu gitu malah.
Tidak dibebani gitu kan.
Nah, jadi ini ya.
Menurut saya, makanya.
Ini masyarakat sudah.
Melakukan deposit uangnya.
Yang untuk e-money itu kan.
Masyarakat biasanya jarang.
Yang mengisi dalam jumlah yang cukup besar.
Karena apa? Khawatir juga.
Beda dengan ATM.
Beda dengan kartu kredit, kalau nggak tahu.
Kalau yang e-money ini.
Kalau hilang ya sudah, uangnya hilang gitu.
Atau melakukan pop up itu jumlahnya besar.
Kalau lebih banyak nanti fasilitas-fasilitas.
Yang digunakan, yang disediakan.
Untuk publik ini harus menggunakan.
Baru misalnya tol. Besok.
Misalnya semua transaksi.
Yang ini, yang kereta api.
Yang busway atau yang lainnya.
Juga menggunakan tab misalnya.
Baik, masyarakat tidak punya pilihan.
Tapi Mbak Eni mungkin saya mohon maaf saya jeda sedikit.
Tapi kalau kemudian alasannya adalah.
Untuk infrastruktur, fasilitas yang akan.
Dibutuhkan oleh perbankan.
Apakah menurut Anda cukup relevan?
Fasilitas tersebut harus.
Dibebankan kepada konsumen dengan.
Biaya yang disebutkan. Tadi kan disampaikan.
Datanya mandiri saja.
Dibesari.
Tadi juga 4,9.
Triliun, gitu kan. Nah.
Ini kan bisa untuk.
Yang bisa, yang harus.
Disediakan oleh perbankan.
Jadi ketika nanti perbankan.
Mendapatkan untung dari.
Transaksi itu tadi. Perbankan ini.
Mereka kan juga harus investasi.
Gitu loh. Ini kan.
Enak banget banknya.
Mau dapat untung dari.
Penyediaan jasa-jasanya, tapi.
Semua bebannya, biaya.
Untuk itu dibebankan kepada
Itu soal yang baik.
Mbak Eni, sekarang kita ke outlook.
Lah ke depan. Kalau misalnya nanti.
Bank sentral bersikukuh menerapkan.
Wacana ini berapapun angkanya.
Menurut Anda seperti apa?
Dampaknya baik bagi ekonomi, bagi
Masyarakat, utamanya bagi cashless.
Society Program merupakan salah satu program.
Yang digadang-gadang oleh otoritas moneter kita?
Kalau yang untuk cashless.
Kalau ini berdasarkan
Pemerintah sudah menetapkan bahwa.
Untuk masuk tol itu.
Tidak boleh pakai.
Tunai dengan sendirinya.
Apa pun masyarakat tidak punya pilihan. Jadi.
Pertumbuhan kartu yang tadi dua kali.
Lipat tadi tetap tumbuh gitu.
Karena nggak ada pilihan, Mbak Hera.
Adalah kalau masyarakat.
Tidak perlu dikeluarkan dan harus.
Dikeluarkan itu berpotensi.
Kemampuan masyarakat untuk bertransaksi.
Kemampuan untuk membeli.
Barang-barang yang lebih prioritas.
Itu kalau secara umum.
Terjadi seperti itu namanya.
Penurunan daya beli masyarakat.
Baik, jadi itu akan.
Mengancam daya beli masyarakat apabila kebijakan ini.
Tetap dikukuhkan oleh.
Otoritas. Begitu Mbak Eni.
Indef, terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia.